Dalam hal ini saya bisa memahami kekhawatiran Ibu dan Bapak sekalian sebagai guru, tenaga pendidik,
Dan orang tua, khususnya terkait kesehatan dan keselamatan anak-anak kita. Namun kita juga perlu
Mengingat resiko-resiko jika kita tidak segera memulai PTM terbatas. Tentu Ibu dan Bapak sudah
Memahami bahwa masa depan Indonesia sangat bergantung pada SDM-nya. Dan tentu saja saya juga
Tidak akan berhenti mengingatkan pentingnya kolaborasi semua pihak dalam pelaksanaan PTM terbatas.